Masih dari Jawa Timur, teman Jokowi Jawa Timur akan berjuang memenangkan pasangan Joko Widodo dan Ma'ruf Amin.
Target itu digadang berasal dari dominasi kaum milenial yang berada di penjuru Jawa Timur.
Minggu siang bertempat di sebuah restoran di kawasan Bandara Internasional Juanda, Sidoarjo, Jawa Timur.
Teman Jokowi Jatim mendeklarasikan siap memenangkan pasangan Joko Widodo dan Ma'ruf Amin.
Dalam Pilpres yang akan digelar pada tahun 2019 mendatang.
Teman Jokowi Jatim ini optimistis kinerja Jokowi selama pemerintahannya akan menjadi daya tarik bagi masyarakat.
Dalam menentukan sosok pemimpin.
Apalagi gaya Jokowi saat ini sering tampil bergaya milenial.
Jokowi itu sendiri sudah sangat milenial.
Dengan tampil beliau di pembukaan Asian.
Itu sangat mempengaruhi suara milenial. Nah,
Kiai Haji Ma'ruf itu akan mewakili suara Muslim mayoritas.
Dan kita sudah yakinkan bahwa siapa pun yang dipilih oleh Pak Jokowi.